Ku berangkat.
Bye.
oh pi lucky ada apa
lanjutkan tugas kalian
Bye.
itu banget kodok
Ada apa? Nggak apa-apa, Pak.
Lanjutkan tugas kalian. Emang enak. Diam lu. Pak, kok gitu sih, Pi? Wah, kodok, jangan pegang gue. Coba kalian kodok. Naikin ke buku nih. Kodok, kodok, kodok. Keren, keren, coba.
Wah! Tenang, tenang, anak-anak, tenang. Lucky, makanya lu punya muka lu jangan jelek-jelek amat.
Kodoknya sampai suka sama lo.
Enak aja lu yang jelek kayak kodok.
Iya, Pak.
Kamu juga, Glenn Lucky, kembali.
Ini Bapak Glenn nih, Pak.
Lu pikir lu doang yang haus? Gue juga haus tau.
Ini gara-gara lu semua nih.
Kok gara-gara gue? Terus lu mau nyalain siapa?
Ya bukan salah kodok juga, emang salah lu.
Lu jangan kurang ajar.
Pasti gara-gara lu juga kan?
Enak aja lu jangan tarik-tarik gue, sakit juga tau.
Kalian mau saya tambah hukumannya?
Kembali ke posisi semula.
Pak, jangan dihukum dong, Pak.
Lagi puasa nih.
Iya nih Pak, belum tentu kita kuat nih.
Aduh, haus banget, panas banget lagi.
Ini konsekuensi dari perbuatan kalian yang selalu bikin onar di kelas.
Kalian harus berdiri di situ sampai pelajaran usai.
Ih, tapi ini nggak adil, Pak.
Iya, nggak adil lah.
Eh, Pak, tau nggak?
Eh, lu sama guru gue luluan lu.
Diam! Kalau kalian protes terus,
Saya akan tambah hukuman kalian.
Saya akan menyuruh kalian seperti ini.
Sampai besok.
Buset dah, biarin aja.
Jangan marah terus dong sama aku.
Aku ngelakuin kayak gini tuh ada alasannya.
Tapi aku nggak suka kamu udah bohongin aku.
Lagian kenapa? Emang nggak boleh aku marah sama kamu?
Bukan, bukan itu maksudnya, Pi.
Ya, seenggak-enggaknya kamu maafin aku dong.
Karena aku ngelakuin ini karena aku sayang sama kamu.
Sekarang aku jadi tahu, Ki.
Kamu itu ternyata nilai orang cuma dari hartanya aja.
Aku kecewa sama kamu.
Aku minta sekarang kita putus.
Eh, Pipi.
Aku nggak mau kita putus, Pi.
Kok kamu gak mau?
Kamu nggak boleh nolak, Ki.
Ini keputusan aku dan aku minta kita putus sekarang.
Maksud hati pengen dapet cewek tajir.
Malah dihina-hina kayak gini.
Gue udah ngorbanin banyak banget.
Mau dapetin cewek tajir.
Malah nol besar doang.
Terus lu pikir pengorbanan gue apa?
Bisa jadi pengorbanan gue itu lebih besar daripada lo.
Sama aja lah.
Boleh lu gak suka sama orang miskin, hah?
Kemarin tuh aku cuma shock karena ternyata kita masih sama.
Sama-sama terlahir orang miskin gitu.
Ih, kok kamu cerita gitu sih?
Eh, denger ya.
Gue gak suka lu nyebarin foto-foto semua di mading.
Maksud aku tuh bukan kayak gitu.
Lu tuh tega banget ya. Lu mau bikin kita dihina semua anak, tau gak?
Iya, lu jahat banget sih lu.
Tahu kita sama-sama miskin.
Bukannya bantuin malah bongkar rahasia.
Tahu lu nggak CS.
Dong. Masya Allah, gua nggak mau lu ndapla.
Jalan kaki. Lu gimana sih? Tadi baru aja.
Baik kan, sekarang mau berantem lagi lu.
Masalahnya gue lagi bete sama
Opi. Bete kenapa?
Tahu dia mutusin gue.
Eh, syukurin lu.
Lu nyukurin lagi.
Kan gue udah bilang dari dulu.
Lu sama Opi itu.
Nggak ada serasi-serasinya, nggak ada cocok-cocoknya.
Satu kaya raya.
Lu bilang aja sirik. Emang lu apa? Hah?
Gue kere, lu apa terus? Ya gue juga kere.
Tapi gue nggak Lu kere juga.
Apa? Eh denger, lu mendingan sama Laura aja.
Sama-sama miskin, sama-sama kere.
Sama-sama pembohong. Eh, lu aja deh.
Sama Laura gue nggak mau. Udah lu terusin lagi.
Galak bener lu. Udah lu turun.
Udah sana lu, sana lu. Ya gue juga nggak jadi deh.
Bannya kempes gitu.
Buset dah, ban gua kempes.
Mati gue.
Mana sih tukang tambal ban?
Kok pada tutup semua?
Emang pada nggak mau duit kali ya.
Kenapa sih gue sial banget hari ini? Hari paling
Sial seumur hidup gue. Udah.
Ketahuan miskin, diputusin sama.
Opi, terus sekarang ban gue bocor.
Wah!
Siapa yang ngelamar gue?
Waduh, mati gue.
Nggak kena.
Loh, kok dilempar ke situ?
Syukurin lo.
Yang mencari cinta.
Siapa tahu dia tertarik.
Dengan penampilan saya.
selamat datang dalek
Selamat datang, darling.
Nah.
Mu.
Ditanya diem aja.
Malah cuek ditanya orang tua.
Kalau lihat wajahnya.
Ini anak patah hati.
Tapi kalau patah hati.
Patah hati dengan siapa?
Ada, ada aja.
Bapaknya jatuh cinta.
Anaknya patah hati.
Kadang gue kesel sama si Laura.
Tapi kadang gue juga.
Kasian sama dia.
Sebenarnya gimana sih gue?
Kenapa sih gue?
Hancurkan aku.
Cinta ini membunuhku.
Gak ada uang receh.
Pak, Pak Tarsan.
Lu ke sini untuk nemenin gue.
ih ih ih apaan sih kamu
Halo. Kok Dina sih?
Eh, ada apa? Kamu apakan Dina?
Eh, bokap.
Eh, bokap.
Jangan salah paham ya.
Kamu musuh dalam selimut kamu.
Dalam selimut.
eh bokap pelanggan pelanggan bokap